Dan sudah terhubung bersama kita melalui sambungan Skype, produser senior CNN Indonesia, Iki Putri dari Mina, Arab Saudi saat ini.
Assalamualaikum Iki, selamat sore waktu Jakarta.
Bagaimana persiapan jemaah?
Ya, Iki, bagaimana persiapan calon jemaah haji saat ini jelang wukuf di Arafah?
Ya, selamat sore waktu Indonesia dan selamat siang untuk di Arab Saudi.
Bisa kami sampaikan bahwa hari ini tepatnya di tanggal 8 Dzulhijjah, ribuan jemaah asal Indonesia sudah mulai menempati maktab-maktab di Mina, Arab Saudi.
Seperti yang Anda lihat di belakang saya, beberapa tenda sudah mulai terlihat dihuni oleh beberapa atau mungkin ribuan warga yang sudah datang untuk melakukan tarwiyah di tanggal 8 Dzulhijjah hari ini.
Dan pada saat ini kebetulan jamaah asal Indonesia yang memasuki
Maktab-maktab di 44 dan di sekitarnya akan melakukan inap atau menginap di lokasi ini satu malam.
Mulai dari siang ini terhitung tarwiyah hingga nanti malam.
Kemudian akan dilanjutkan dengan prosesi atau akan dilanjutkan dengan Padang Arafah atau menuju Padang Arafah pada besok setelah sholat subuh.
Di mana dikatakan bahwa cuaca ekstrim mengancam kesehatan para jemaah.
haji asal Indonesia.
Hingga saat ini kondisi yang masih terpantau baik.
Meskipun cuaca menunjukkan cukup panas, yaitu 42 derajat Celcius.
Lebih panas dibandingkan tadi pagi yang berkisar 31 hingga 32 derajat Celcius.
Iki, Anda katakan cuaca ekstrim ini mengancam jemaah calon haji asal Indonesia untuk hari ini ya.
Kalau untuk perkiraan besok seperti apa cuaca di Arafah?
Dalam satu hingga sepekan ke depan kami dapat informasi.
Bahwa cuaca di Mina, Arab Saudi akan relatif sama.
Pagi hari sekitar 30 hingga 32.
Kemudian di siang hari 41 hingga 44 derajat.
Dan sore nanti kembali turun menjadi 30 hingga 32 derajat, Reinhardt.
Iki, untuk kondisi pemondokan di Mina sejauh ini untuk calon haji asal Indonesia seperti apa?
Fasilitas yang disediakan oleh pemerintah Arab Saudi bekerjasama dengan pemerintah Indonesia.
Di maktab-maktab yang tersedia di sini sudah disediakan seperti karpet.
Kemudian pendingin ruangan.
Dan disediakan juga makan siang.
Dan toilet juga sejumlah fasilitas seperti tempat sampah.
Dan alat ibadah.
Dan juga tidak lupa semprotan air.
Karena untuk menanggulangi dehidrasi juga dibagikan kepada jemaah asal Indonesia yang sudah tiba di Mina pada hari ini.
Dan tidak hanya jemaah Indonesia.
Jemaah-jemaah dari negara lain seperti Afrika,
Kemudian dari Turki.
Dan beberapa negara lain juga sudah mulai.
Menempati maktab-maktab.
Bagi mereka yang melaksanakan sunnah tarwiyah.
Dan akan berangkat ke Arafah besok pagi.
Baik, terima kasih.
Iki Putri langsung dari Bida Arab Saudi.
Semoga seluruh rangkaian ibadah dari jemaah calon haji asal Indonesia berjalan lancar.
Sampai kembali ke tanah air.